Kamu kenapa sih mukanya kayak gitu?
Ya, saya main 4 kali kalah semua.

Pengen pakai lipstick ya?
Terus aja diajak suaminya.
Lihat istrinya dong.
Walau tanpa kata.
Selamat tidur, sayang.
Tidur bangun saya hajar kamu ya.
Kenapa teriak-teriak kayak gitu?
Tadi belum dipel sama Kiki ya mas ya.
Ki permisi dulu ya, Mas.
Ya.
Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim.
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
gigi permisi dulu ya mas
Elsa besok ke lapas, Dok.
Maaf ya, Bu Sarah. Saya nggak bisa merubah surat keputusan yang turun dari Lapas Pinang Jaya buat Elsa.
Karena Elsa memang tahanan lapas yang dititipkan di sini.
Kalau Ibu Sarah mau, Ibu bisa mengajukan permohonannya ke lapas langsung.
Dan itu pun saya tidak bisa janji dikabulkan atau tidak.
Ada cara lain.
Mungkin ada cara lain, Dok.
Andai saya bisa bantu, saya akan bantu.
Kita harus pergi ke lapas hari ini.
Supaya Elsa jangan besok, mungkin bisa ditunda gitu, Pak.
Mama sama papa sebenarnya hari ini ada janji.
Tapi terus tadi kita lupa ya, Pak.
Jadi papa sama
Mama pulang sekarang gak apa-apa ya?
Udah gak apa-apa kok.
Lagian kan besok juga aku udah keluar dari sini.
Kamu baik-baik di sini ya.
Tapi besok jangan lupa jemput aku.
Pasti dia nggak bisa jemput aku kan?
Tadi Papa telepon Mama Chandra ya kan, Pa?
Mudah-mudahan operasi Nino berjalan lancar ya.
Udah, udah.
Semoga dengan aku pakai alat ini.
Biar aku bisa cepat sembuh deh.
Saya masuk ya.
Usah senyum senyum.
Ya gak usah nuduh aku gitu dong.
Tapi lucu banget sih itu, Mas.
Tanya anaknya tuh.
Ya udah gak usah marah-marah gitu dong.
Nggak marah-marah.
Itu susah loh hilangnya loh.
Gak bisa pakai air.
Kamu beli lipstick apa sih?
Susah banget dihilangin pakai air aja nggak bisa.
Lipstick murah ya?

Itu lipstick bagus, Mas.
Ya kalau bagus dihilangin tuh gampang.
Murah ini pasti lipstiknya.
Saya kasih uang kamu tuh buat belanja yang bagus.
Kenapa beli yang murah-murah?
Nah, karena bagus itu, Mas, makanya waterproof.
Kalau misalkan kena air, masa harus touch up mulu akunya.
Terus sekarang ngilanginnya gimana?
Pakai makeup remover.
ini nih nih mah
lipstick mahal ya
Mama deh.
Mas.
ya terus gimana nih sekarang
tadi udah kesini
aku bersihin dulu
udah tau bang
Sampai jumpa.